Resor ski Slavsko terletak jauh di pegunungan Karpatia, jauh dari suara bom dan peluru.
Resor ini memiliki sejumlah kamar bagi mereka yang menyelamatkan diri dari kekerasan dan mencari ketenangan.
Banyak hotel membuka pintu bagi mereka yang tak punya tempat tinggal. Ada yang menggratiskan atau memberi diskon.
Stacy dan Ramir menemukan tempat ini setelah pasukan Rusia menginvasi kampung halaman mereka di Kharkiv.
During this time, we usually heard like shells blowing up, with lots of
Environment. How did you feel when you arrived? When.
You look at these mountains and into the news. It's
dan anda di sini anda aman saya merasa agak bersalah karena pada awal saya meninggalkan semua keluarga saya di sana
Setelah melewati pekan yang menakutkan,
Ibu dan anak ini akhirnya menemukan kereta.
dan mereka juga menemukan tempat yang terlalu besar
Dari zona perang. Good memory. We have good memory. We had good memory with in this.
Place. I.
Safe here. But I hope that this will end soon and we'll go home.
Because living at home is much better because it's my home. This tiny.
Mountain community of Slavsko has taken in 3,400 displaced people, nearly double.
Their population.
But they say it's not a burden. They want to share.
This sanctuary.
mereka ingin memelihara peraturan ini
Keluarga lainnya memilih akomodasi yang sedikit tradisional.
Olesya menemukan kedamaian untuk dua anaknya di tempat glamping ini.
Донька прокидається, вона підбігає, вона My daughter wakes up every morning, opens the curtains, wipes the dew from the windows, and looks out at
The view, she tells me. Yes, she loves it.
Here. It's calming. I feel lighter, and I start to believe everything is going to be okay.
Bagi mereka, ini rasanya tempat teraman di sebuah negara.
Saat di mana semua tempat adalah zona perang.